Demam permainan Pokemon Go semakin meluas.
Game ini kini bahkan sudah memasuki wilayah Istana Negara.
Sehingga banyak dipertanyakan keamanannya.
Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Badan Intelijen Negara turun tangan melakukan pengawasan.
Badan Intelijen Negara tengah mengkaji dan menganalisa.
Isu keamanan dalam permainan Pokemon Go.
Permainan ini rawan terhadap isu keamanan.
Karena meminta akses terhadap lokasi dan kamera.
Sehingga dianggap bisa memata-matai wilayah tertentu.
Sejumlah pejabat dan menteri pun mulai memainkan game ini.
Apalagi monster Pokemon terdeteksi berada di istana.
Sebagai wilayah dengan tingkat kerawanan tinggi.
Badan Intelijen Negara pun ikut mengawasi permainan ini.
BIN dan Kemenkominfo saat ini sedang mengkaji.
Dan menganalisa dampak Pokemon Go.
Jika terbukti mengganggu dan menimbulkan pelanggaran hukum,
Maka game ini akan dibekukan.